Dispensasi nikah mematik perhatian publik sepekan terakhir.
Ini setelah muncul informasi ada 191 anak di Ponorogo mengajukan dispensasi menikah.
Beberapa di antaranya karena hamil dan usia mereka tentu usia belasan yang semestinya bermain.
Mencari ilmu seperti layaknya usia remaja.
Tetapi ternyata angka ini bukan yang tertinggi, angka 191 itu.
Jadi kami memiliki data yang sudah dihimpun oleh tim liputan kami.
Bahwa pengajuan dispensasi pernikahan yang tertinggi di Jawa Timur berada di Kabupaten Malang.
Ini adalah yang saat ini Anda saksikan adalah 10 besar tertinggi pengajuan dispensasi nikah di Pengadilan Agama.
Selama tahun 2022 ya, selama tahun 2022.
Dan dari total 37 kabupaten kota di Provinsi Jawa Timur.
Dan kita lihat sekarang yang tertinggi ada di Kabupaten Malang.
Ada 1.434 pengajuan dispensasi nikah.
Jadi dispensasi nikah itu ada diajukan ketika yang ingin menikah adalah usianya berada di bawah ketentuan undang-undang yang sudah dibuat.
Jadi ketentuan undang-undang yang sekarang dibuat itu mereka yang bisa menikah adalah yang usianya 19 tahun.
Jadi sedangkan undang-undang sebelumnya itu usianya 16 tahun.
Jadi ada perbedaan 3 tahun di sini.
Ada perbedaan 3 tahun.
Ada dugaan ya, sekali lagi ada dugaan sosialisasi undang-undang yang sudah mengubah batas usia pernikahan ini belum tersampaikan sepenuhnya.
Tapi sekali lagi kita lihat dulu angka-angka ini.
Di Kabupaten Malang ada 1.434 anak yang meminta dispensasi pernikahan.
Ini yang pertama.
Yang kedua kita lihat di Jember ada 1.300.
Yang ketiga di Kraksaan, Kabupaten Probolinggo.
Kemudian kita lihat yang lainnya.
di lumajang ada delapan ratus lima puluh enam
Pasuruan ada 700.
dan kediri lima ratus enam puluh sembilan
Ini adalah 10 besar wilayah kabupaten kota di Jawa Timur.
Di Provinsi Jawa Timur yang memiliki angka permintaan dispensasi nikah tertinggi.
Bahkan kalau misalnya Anda lihat.
Di wilayah Ponorogo dengan angka 191 itu bukan yang tertinggi.
Ini pun sudah membuat terkejut publik, terhenyak.
Dan hingga meminta segera ada campur tangan pemerintah.
Betul kasus Ponorogo itu bisa saja hanya puncak gunung es.
Tidak menunjukkan sesuatu yang sebenarnya terjadi di bawah.
Dan terutama campur tangan pemerintah diharapkan bisa mencegah pernikahan.
Dini pada remaja ini.
Memang ada beragam penyebab dispensasi menikah diajukan.
Dan ini tentu saja tidak hanya terjadi di Jawa Timur.
Tapi juga wilayah lainnya.